Film besutan sutradara Ron Clements dan John Musker berjudul Moana merupakan film animasi terbaru produksi Walt Disney Animation Studios.
Desainer visual asal Indonesia, Griselda Sastrawinata, turut berkontribusi dalam pembuatan film ini sebagai visual development artist.
Sejumlah gambar dalam film ini adalah hasil karyanya. Boleh diceritakan kira-kira detail seperti apa yang Anda lihat, ada kesan apa pada saat Anda mengatur tata visual dalam film ini? Saya impress sekali.
Dengan Disney, karena Disney itu they are very respectful to the culture that inspired it. Kita itu selalu konsultasi ke Oceanic Story Trust. Oceanic Story Trust itu arkeologis, antropologis, nelayan, tattooist, dancers, linguist, orang tertua yang dari Polinesia.
Jadi saya tuh benar-benar bangga buat Disney bikin film yang benar-benar mau bikin yang oke, ini benar-benar respectful dengan kebudayaannya Polinesia.
Selain Griselda, penyanyi muda Maudy Ayunda juga didapuk oleh Walt Disney untuk menyanyikan original soundtrack berjudul Seberapa Jauh Ku Melangkah atau How Far I'll Go dalam versi bahasa Indonesia.
Adakah kesulitan untuk merepresentasikan cerita dari film ini dengan lagu yang dibawakan?
Iya, jadi emosinya itu karena.
Lebih kompleks dari hanya sedih, lebih kompleks dari hanya marah, sedih, senang gitu menurut aku.
Jadi karena ini adalah suatu bagian dari sebuah adegan, orang kan kalau di cerita aslinya kita kan dalam satu hari atau dalam satu kejadian kita emosinya nggak cuma flat sedih doang kan.
Kita ada bingung dulu, terus sedih, terus marah.
Jadi di dalam lagu itu pun ada fluktuasi emosi yang seperti itu.
Jadi awalnya tuh sebenarnya dia sedih.
Dia agak bimbang, terus dia ada apa.
And trying to sort of apa ya, build that up, dan juga ditambah lagi karena ini translation, aku pengen membuat kata-kata yang mungkin tadinya kurang umum gitu menjadi somehow didengar orang jadi kayak umum gitu.
Film animasi bergenre petualangan ini berkisah tentang seorang gadis remaja yang meneruskan
Misi pendahulunya berlayar mengarungi lautan.
Auli'i Cravalho dan Dwayne Johnson mengisi suara karakter Moana dan Maui sebagai pemeran utama.
Rencananya, Moana akan tayang di bioskop-bioskop tanah air mulai 25 November 2016.
Victor Pangaribuan, Jakarta.